hai ah ah ah ah ah ah ah ah ah ah ah ah ya agang prayogo
Rupanya musuhku kali ini tidak bisa dipandang sebelah mata.
Besok adalah hari penentuan. Dan aku akan pastikan kamu yang akan mati, Prayogo. Kamu!